Singapura hari ini mulai membuka pintu masuk bagi kedatangan warga negara Indonesia.
Apa saja ketentuan bagi WNI yang ingin masuk ke Singapura?
Dan bagaimana perkembangan kasus COVID-19 di sana?
Kita akan berbincang dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura, Suryo Pratomo.
Pak Dubes, selamat malam.
Selamat malam, Evia.
Pak Dubes, jadi mulai hari ini WNI sudah bisa masuk ke Singapura.
Tapi kemudian ada ketentuannya, sebagian masyarakat menganggap bahwa sudah bisa mulai liburan begitu, masuk ke Singapura.
Siapa saja WNI yang bisa masuk ke Singapura, Pak Dubes?
Sebetulnya yang jadi ini kategorisasi Indonesia naik dari kelompok 4 menjadi kelompok 3.
Kelompok 3 itu diperbolehkan kepada orang yang mendapat izin masuk ke Singapura untuk tidak menjalankan karantina sehari di hotel.
Tetapi karantina dilakukan boleh di rumah sendiri yang sepanjang rumah itu tidak ada orang lain.
Sehingga kemudian bisa menjalani karantina dengan lebih aman.
Baik, artinya yang ingin berlibur belum bisa begitu ya?
Jadi memang belum apa, Singapura itu sejauh ini memang belum membuka negaranya.
Yang sudah dilakukan itu adalah menerapkan apa yang disebut dengan vaccinated travel lane.
Jadi Singapura memberikan kesempatan dan negara-negara.
Yang tingkat vaksinasinya sudah 70%, kasusnya relatif stabil untuk boleh masuk ke Singapura.
Dan dua negara yang pertama kali diizinkan untuk mendapatkan VTL itu adalah Jerman dan Brunei.
Dari tanggal 8 September sampai saat ini, jumlah orang yang menggunakan fasilitas VTL dari Jerman dan Brunei itu jumlahnya sekitar 4.000 orang.
Nah, kemudian tanggal 11.
Yang lalu 12 Oktober itu jumlahnya ditambah menjadi 11 negara.
Terutama negara-negara Eropa dan Amerika Serikat.
Nah, kepada negara-negara negara itu kuota yang diberikan adalah 3.000 orang untuk satu hari.
Orang itu sesuaikan dengan kemampuan petugas kesehatan di Bandara Changi untuk melakukan tes PCR.
Dan juga menghitung jumlah rumah sakit yang tersedia apabila para pendatang itu datang ke Singapura.
Kemudian terinfeksi atau perlu perawatan.
Jadi betul-betul mereka ingin mulai membuka, tetapi membukanya dilakukan sangat berhati-hati.
Tanggal 8 November yang akan datang, VTL akan ditambah lagi kepada Australia dan Swiss.
Dan kemudian pada tanggal 15 November.
Kepada Korea Selatan.
Indonesia sudah menjadi satu negara yang dipertimbangkan untuk mendapatkan VTL.
Nah, sekarang hari Senin lalu pemerintah Singapura sudah mengirim draft penerapan VTL Indonesia Singapura.
Jadi orang itu betul-betul sepanjang sudah divaksinasi penuh.
Dan tes PCR ketika keberangkatan dan kedatangan itu negatif, boleh.
Melakukan kegiatan di Singapura.
Baik, bagaimana untuk para pekerja migran, Pak Dubes?
Para pekerja migran juga sama dengan status yang diterapkan.
Dianggap sebagai pendatang dari luar.
Karena itu kegiatan ekonomi Singapura di kuartal ketiga juga mengalami perlambatan.
Penyebabnya adalah jumlah tenaga kerja terutama untuk sektor konstruksi.
Yang menjadi pendorong pertumbuhan di kuartal kedua itu jumlahnya sangat terbatas.
Jadi memang Singapura dengan yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo kemarin.
Dalam pertemuan para pemimpin ASEAN.
Bahwa ASEAN memikirkan untuk memulai kembali pembukaan kegiatan ekonomi.
Tetap dilakukan dengan sangat berhati-hati.
Sehingga pembukaan kembali itu sampai harus meningkatkan jumlah kasus.

di negara para asean
Baik, bicara mengenai berhati-hati, kita tahu bahwa pengawasan protokol kesehatan
Cukup ketat gitu di Singapura.
Tapi kita juga tahu saat ini terjadi lonjakan kasus COVID-19 di Singapura.
Apa kemudian penyebabnya, Pak Dubes?
Jadi Elvira, kalau kita melihat kasus Delta varian pertama.
Yang masuk Singapura itu pada tanggal 8 Mei.
dan tanggal dua belas mei
12 Mei Singapura kembali melakukan pengetatan dari fase 3 kembali menjadi fase 2.
Di mana orang hanya boleh pergi keluar rumah dua orang.
Makan di restoran juga dibatasi dua orang.
Sampai kemudian kasusnya sebetulnya bisa terkendali.
Tetapi tanggal 16 Juli di Singapura ada kasus pelanggaran yang dilakukan.
Kelompok masyarakat datang ke tempat karaoke tidak membawa alat trace together.
Tidak membawa handphone.
Dan ketika ada orang terinfeksi.
Itu agak sulit untuk dideteksi.
Siapa saja orang yang melakukan kontak erat.
Dan ketika orang itu kemudian menyebar pulang ke rumahnya.
Dan berkegiatan di tempat tempat lain.
Di sanalah sebetulnya kasus penularan terjadi.
Jadi kasus yang terjadi di Singapura saat ini.
Yang kasusnya mencapai, penambahan kasusnya mencapai sekitar 3.200 orang per hari.
Penyebabnya itu adalah penularan di dalam Singapura.
Sementara kasus impor sendiri.
Data terakhir hari ini dikeluarkan.
VTL yang diberikan kepada mereka yang masuk ke Singapura.
Dari 12 negara itu.
Negara itu.
Itu kasus positifnya hanya 4 orang.
Jadi pemerintah Singapura sangat semakin meyakini.
Bahwa sepanjang orang itu sudah divaksinasi secara penuh.
Ini potensi untuk menularkan kepada orang lain itu rendah.
Memang orang yang sudah.
Vaksinasi masih bisa terinfeksi COVID-19.
Tetapi sekali lagi sepanjang tidak punya komorbid,
Itu mereka bisa kembali pulih.
Dengan cepat dan bahkan kemudian angka fatalitasnya di Singapura sangat rendah.
Ini yang menjadi perhatian pemerintah Singapura.
Mereka yang usianya 40 tahun ke atas sudah diminta untuk melakukan booster.
Atau suntikan ketiga.
Jadi.
Semua ya dipukul rata ketika berusia di atas 40 tahun.
Diharapkan untuk segera mendapatkan vaksin booster.
Sejauh ini Anda melihat apakah prosesnya cukup berjalan lancar?
Sosialisasinya seperti apa?
Karena kita juga melihat kasus lansia yang terkonfirmasi positif.
Cukup banyak di Singapura?
Jadi akhirnya memang benar.
Singapura itu sejak awal menerapkan kebijakan voluntary.
Orang itu tidak diwajibkan divaksinasi.
Tetapi secara sukarela.
Akibatnya sekitar 300 ribu sampai 500 ribu lansia.
Itu tidak mau mengikuti vaksinasi karena menganggap.
Dirinya tidak pernah punya niat untuk pergi ke luar negeri.
Apalagi di mulai Juli tahun lalu sampai Mei tahun ini.
Itu kasus penularan di Singapura boleh dikatakan nol.
Kemudian mereka merasa sudah aman di Singapura.
Tetapi setelah varian Delta masuk,
Mereka justru sekarang yang paling apa ya, mereka yang paling rapuh.
Mereka yang paling mudah terinfeksi dan ketika sudah terinfeksi.
Karena sudah lansia, mereka berpotensi untuk meninggal.
Dan jumlah angka kematian di 3 bulan terakhir.
Yang jumlahnya mencapai 200 orang lebih.
Mereka umumnya adalah lansia yang belum divaksinasi.
Saya banyak bertanya tentang Singapura begitu, Pak Dubes.
Karena kita tahu juga di Indonesia sendiri saat ini.
Bahkan Presiden Jokowi sudah mewanti-wanti.
Ada ancaman gelombang ketiga.
Mengingat saat ini Singapura saat ini kasusnya cukup tinggi begitu.
Di Singapura juga diterapkan digital tracing begitu ya Pak Dubes?
Apakah ini cukup efektif dalam proses tracing di Singapura?
Sangat efektif karena semua orang ketika akan menggunakan.
Fasilitas umum, pergi ke mal, pergi ke toko, menggunakan bis.
Masuk ke pasar, naik MRT, mereka hanya bisa masuk.
Dalam kelompok kerumunan orang kalau mereka memiliki digital tracing.
Atau membawa digital tracing.
Sehingga sangat efektif karena itu dengan cepat.
Ketika ada satu orang positif COVID, orang yang lakukan kontak erat,
Langsung di SMS oleh Kementerian Kesehatan untuk melakukan tes PCR.
Sekali lagi yang menjadi masalah tanggal 16 Juli terjadi pelanggaran.
Dilakukan oleh kelompok kecil orang Singapura.
Ketika mereka datang ke tempat karaoke itu tidak membawa digital tracingnya.
Jadi digital tracing itu sebetulnya alat yang paling efektif.
Yang selama ini bisa mendeteksi siapa saja orang yang punya potensi.
Untuk tertular COVID-19.
Sepanjang itu kemudian ada satu dua orang yang tidak disiplin.
Akibatnya seperti dirasakan Singapura sekarang ini.
Karena itu menurut saya benar ketika Presiden mengatakan bahwa.
Kita perlu hati-hati dan perlu ada kedisiplinan.
Sekarang ini bukan hanya kedisiplinan pribadi.
Kedisiplinan kolektif itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Sekelompok orang tadi yang Pak Dubes katakan tidak membawa alatnya begitu.
Ini berupa alat kecil begitu ya Pak ya, kalau saya tidak salah.
Ada aplikasi di handphone begitu ya?
Sebetulnya digital tracing itu bisa dilakukan dengan melakukan download di handphone mereka.
Tetapi Singapura belajar, terutama untuk orang-orang tua.
Ternyata mereka itu sangat kemampuan digitalnya itu sangat rendah.
Dan mereka tidak terbiasa menggunakan itu.
Karena itu kemudian diperkenalkan yang namanya.
Together alat seperti ini.
Ini token yang sama artinya dengan aplikasi yang kalau kita download di handphone kita.
Karena di sini mencatat semua.
Dan kemudian dari nomor identitas kita.
Karena Singapura sudah berhasil mengembangkan SingPass.
Singpass itu semua data kita mengenai kesehatan, data mengenai vaksinasi.
Bah, jaminan asuransi.
Untuk masuk rumah sakit.
Itu semua tercatat.
Jadi mereka sudah masuk ke dalam era digital.
Tetapi sekali lagi digitalisasi itu membutuhkan.
Literasi yang merata pada semua orang.
Dan terutama untuk orang-orang tua itu tidak mudah untuk bisa.
Bisa cepat memahami dan menggunakan alat alat yang modern seperti digital tracing ini.
Ini menarik ya, karena kita di Indonesia hanya mengandalkan aplikasi Peduli Lindungi.
Kalau misalnya alat tersebut.
Tidak dibawa, sengaja tidak dibawa.
Atau bahkan mungkin lupa, begitu Pak Dubes.
Apakah ada sanksi bagi warga negara di sana?
Ya, sanksinya tidak bisa masuk ke tempat umum.
Restoran tidak bisa, minimarket tidak bisa.
Masuk ke mal tidak bisa, naik tidak bisa.
Kemudian naik MRT tidak bisa, sehingga orang ketika
Tertinggal alat itu.
Dia hanya adalah pulang untuk mengambil terlebih dahulu.

Itu betul-betul merupakan alat tiket masuk.
Untuk bisa memanfaatkan fasilitas umum yang ada di Singapura.
Baik, terakhir Pak Dubes, kita tahu beberapa waktu lalu Singapura bersiap.
Dari pandemi menjadi endemi terkait COVID-19 ini.
Jadi dianggap hanya sebagai flu biasa saja.
Apakah kemudian ini masih relevan dengan situasi saat ini di angka kasus COVID-19 cukup tinggi?
Singapura sebetulnya ketika kasusnya turun sampai
Sebelum 8 Mei hampir nol, Singapura dalam kelompok negara yang berpikir untuk mencapai.
Yang disebut dengan zero COVID.
Tetapi dengan adanya Delta varian, mereka menyadari bahwa tidak mungkin mencapai zero COVID itu.
Yang dilakukan sekarang adalah bagaimana mempercepat vaksinasi.
Dan kemudian vaksinasi itu yang membuat orang bisa melakukan kegiatan.
Dan kalaupun terinfeksi tidak akan sangat fatal.
Ini yang dilakukan oleh Singapura, termasuk kenapa mereka menerapkan VTL.
PDL itu dimaksudkan karena mereka meyakini dari data apa.
Saintifik yang mereka miliki, orang yang sudah divaksinasi itu.
Tidak rendah potensinya untuk menularkan kepada orang lain.
Kalaupun dia terinfeksi, dia akan tidak terlalu parah akibatnya dan bahkan kematian.
Baik, Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura, Suryo Pratomo, terima kasih.
Pak Dubes, informasinya update perkembangan kasus COVID-19 banyak yang kemudian bisa kita pelajari.
Dari penanganan COVID-19 di negeri tetangga.
Selamat malam, salam sehat selalu Pak Dubes.
Salam sehat, Elvira.